Kalau lo emang niat begitu, mendingan lo di rumah aja jagain si Daus.
Ih, Babeh ya, jadi orang kok sok suci banget sih, kayak orang bener aja.
Padahal mah ih tibang tukang parkir doang.
Eh, Tika, jaga ya mulut lu ya.
Karena Allah. Lu kenapa ngerendahin babe lu sendiri ah?
Itu kerjaan gue halal. Yang lu makan tuh lu telan halal dalam perut.
Abisnya logat Babe tuh kayak orang yang bener-bener suci.
Eh, Tike, Babe ini emang bukan orang suci, tapi Babe tahu mana yang ikhlas tulus karena Allah.
Masya Allah, Babe sama Kak Tika kenapa sih selalu berantem?
Ini kan sudah bulan Ramadan. Nggak baik ribut terus.
Udah, yuk kita berangkat aja yuk. Ntar gua telat nih ketemu Bang Robi. Ayo ah.
Siro nggak apa-apa tuh ditinggal sendirian di rumah.
Udah kita jalan yuk. Siapa lagi? Si Robi ya. Robi! Rob! Cepat, Rob! Rob! Udah tinggal aja. Rapi banget, mau ke mana? Udah elah, mau ke mana lagi? Bulan.
Rum, kan Ramadan itu setahun sekali. Nah, kalau orang.
Jadi saatnya juga Umi mau mulai ngumpulin pahala.
Lagi pula juga Umi kan udah enakan, udah mulai baik.
Kalau Umi, insya Allah kalau Umi melakukan ibadah di bulan Ramadan ini.
Ya rasanya penyakit Umi bakalan berkurang lah sedikit sedikit sedikit.
Haja Maimunah tiba-tiba ke masjid.
Jangan-jangan ada misi terselubung.
Mut, tolong ya. Jangan sampai pahala gue berkurang nih gara-gara gue marah ame lo.
Mau marah silakan, paling aja cuekin. Masuk kuping kiri, keluar kuping kanan. Lu tuh ya emang bener-bener.
Lo mau bikin kesel gue. Habis kayaknya ada hil yang mustahil. Yang mustahil. Tiba-tiba empoknya.
Semangat 45 pengen ke masjid. Bisa nggak sih Cing tuh nggak usah suzon terus sama Umi? Orang Umi.
Mau terawih juga ke masjid. Ya, siapa tahu aja kan, bulan Ramadan ini membawa keberkahan buat kita semua.
Amin. Pokoknya Rum, apa yang lu kate gua aminin, kecuali yang atu nih. Gua masih curiga nih. Ada.
Apa dia ke masjid? Lo bener-bener lo ya emang lo, aduh.
Kalian lu. Umi, Umi katanya mau cari pahala, masa udah marah-marah? Ini nih, gara-garanya.
Si Rawun udah rapi anak babe.
Biar kate nih babe jarang ke masjid, tapi rawon mesti rajin ke masjid.
Ya. Hebat, tos, tos, tos. Tos, tos, tos, ya, tos, tos, tos. Si Raun tidak ke masjid, nggak usah terawih. Ya. Nggak boleh, Mak. Eh, Neng, biar aja si Raun ke masjid. Kita ini.
Sebagai orang tua udah rusak aja. Anak jangan rusak. Biarin nih ke masjid. Ya, yang rusak lu aja ya, Bang. Lu tau kagak?
Orang-orang di sini kan taunya si Rawon tuh masih sakit. Kalau dibawa keluar gimana? Ntar pada curiga, enggak, si Rawon nggak ke masjid.
Jadi dia nggak terawih nih? Kagak, si Raun kagak terawih, diam di rumah.
Gue ikut dong. Ngapain lu ikut? Lu diem aja.
Masa gue yang suruh jagain sih? Eh, buntelan.
Orang-orang tuh di luar ya, di sono tuh taunya si Rawun itu sakit. Kalau lo ikut-ikutan dari keluar, orang-orang mikir, jadi si Rawun kagak sakit. Kan kalau gua ada alasan, jawab gimana? Gimana si Eti ada di rumah nungguin si Rawun. Jadi lu diem di rumah nungguin si Rawun. Enak lo, gue kagak.
Eti Suketi, apa yang diomongin ame Neneng Markoneng itu benar. Lu berdua di rumah, tungguin si Raul. Gua mau ke masjid dulu.
Tika, tumben-tumbenan lo sekarang nih getol banget ke masjid. Ada apa ya?
Babe, ini pan Ramadan. Jadi Atika tuh sedang berusaha menjadi pribadi yang lebih bertakwa.
Kenapa lo kagak dari kemarin-kemarin?
Kemarin lu gua ajak terawih lu kagak mau, alasannya lu lagi datang bulan.
Soalnya Atika tuh baru dapat hidayahnya sekarang. Kalau kemarin belum.
Amin. Semoga Allah memang membukakan pintu hidayah buat Kak Atika ya.
Gue masih curiga nih ada apa ya anak gue?
Eh, Lela, lu tahu gak sih, ada apa nih sama kakak lu, Mas Atike?
Be, Lela nggak mau suuzon sama Kak Atika.
Tapi yang Lela tahu sih.
Bang Robi sama Pak Haji Sulam sudah berada di rumahnya, Be.
Astagfirullahaladzim, Tika, Tika lu kebangetan banget jadi anak ya. Hah?
Jadi lo sholat tarawih ini lantaran ada si Robi sama Haji Sulam, bukan karena lillahi ta'ala, ah?
Aduh, Babe, Atika tuh nyesel banget.
Coba Atika dari kemarin ikutan sholat raweh sama Bang Robi deh.
Karena Bang Robi kemarin datang. Makanya malam ini Atika ikutan. Siapa tahu ketemu.
Eh, Tika, ini bener nih dugaan Babe.
Jadi lu sholat tarawih itu karena Haji Sulam sama si Robi, bukan karena lillahi ta'ala.
Kalau lo emang niat begitu, mendingan lo di rumah aja jagain si Daus.
Ih, Babeh ya, jadi orang kok sok suci banget sih, kayak orang bener aja.
Padahal mah ih tibang tukang parkir doang.
Eh, Tika, jaga ya mulut lu ya.
Biar kata nih babe tukang parkir, ah, tapi babe ngasih makan lo, ngasih makan nasi ikhlas.
Lu kenapa ngerendahin babe lu sendiri, ah?
Itu kerjaan gue halal. Yang lu makan tuh lu telan halal dalam perut.
Abisnya laga Babe tuh kayak orang yang bener-bener suci.
Eh, Tike, Babe ini emang bukan orang suci, tapi Babe tahu mana yang ikhlas tulus karena Allah.
Masya Allah, Babe sama Kak Tika kenapa sih selalu berantem?
Ini kan sudah bulan Ramadan. Nggak baik ribut terus.

Ah. Iya, Bah. Rum tungguin, Abah pelan-pelan aja jalannya.
Tinggal terus mana bisa pelan-pelan. Adanya abah nyusruk ntar nih.
Ya Allah, Bah. Abah kok ngomongnya kayak gitu sih? Nanti kalau nyusruk beneran gimana? Mau?
Ah. Bawel amat nih si Abah. Deh, elah, tadi mau ikut. Sekarang bawel.
Yuk pelan-pelan yuk kita jalannya bareng deh.
Udah, Bang, tenang.
Jalanan jangan berantem.
Darun, jalan, cari tempat.
Wah, Pak Haji kakinya udah mendingan ya.
Tuh jalannya udah lancar. Alhamdulillah, ayah seneng liatnya.
Ya pasti baik lah, gua kan orang bener.
Orang yang taat kepada Allah pasti dimudahkan semua, terutama diberikan kesembuhan.
Amin, Pak Haji. Itu namanya pengobatannya cocok sama Pak Haji.
Nelan, lu catat ya, kudu di huruf gede. Kalau gua ini sembuh bukan karena lu, bukan dari pengobatan lu, tapi karena Allah Ta'ala.
Amin, Pak Haji. Semua kesembuhan itu datang.

Ayah kan cuma manusia biasa. Yang ayah lakuin kemarin cuma bantuin Pak Haji.
Itu mah nggak usah dikasih tahu. Anggap aja itu kagak ada. Kan bukan lu yang nyembuhin gua.
Terserah Pak Haji deh. Kalau ayah mah cuma bantuin doang. Kalau ada hasilnya ayah seneng.
Ngeliat Pak Haji bisa jalan aja, ayo udah seneng. Apalagi nanti bisa sembuh total. Alhamdulillah, Pak Haji.
Ya sebenarnya sih sebagaimana orangnya saja.
Ya biar kata sama-sama sudah naik haji.
Kalau imannya kagak kuat, mana bisa dapat pertolongan dari Allah.